Kita beralih ke informasi berikutnya, para penambang tradisional intan di Desa Pumpung, Kecamatan Cempaka, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Tertimbun longsor di kawasan pertambangan tradisional.
Empat orang ditemukan meninggal dunia dan sisanya masih dalam pencarian.
Hingga Selasa dini hari, tim Badan SAR Nasional Banjarmasin bersama aparat TNI, Polri, dan relawan terus melakukan pencarian.
Medan yang penuh lumpur membuat petugas kesulitan.
Pencarian para penambang yang tertimbun longsor di kawasan pendulangan intan di Desa Mumpung, Kecamatan Cempaka, Banjarbaru masih terus dilakukan.
Petugas dari tim gabungan berhasil menemukan 4 orang pendulang yang meninggal tertimpa longsoran tanah.
Upaya pencarian dilakukan secara manual dengan menggali tanah.
Saat terjadi longsor, ada 7 orang pendulang yang melakukan aktivitas.
Dari 7 orang itu, 2 di antaranya selamat.
Empat ditemukan meninggal dunia dan sisanya masih dalam pencarian.
Tim Basarnas yang menurunkan 4 tim dengan bantuan aparat kesulitan melakukan pencarian karena medan berlumpur.
Kendala yang kita hadapi, yang pertama memang medannya itu berlumpur.
Medan berlumpur sehingga teman-teman yang di lapangan itu cepat mengalami kelelahan.
Sehingga alat yang dipergunakan memang untuk saat ini masih mempergunakan peralatan yang dipergunakan oleh pihak pengelola itu sendiri.
Tidak ada kita hentikan untuk sementara, tidak ada.
Tetapi kita laksanakan 7 kali 24 jam.
Makanya pekerjaan kita selalu bergantian.
Longsor di pertambangan tradisional ini terjadi Senin siang.
Saat itu, banyak para penambang tradisional atau para pendulang ini beraktivitas di dalam lubang galian tambang.
Longsor diakibatkan tanah yang labil dan hujan sejak Senin pagi.
Kawasan pendulangan ini sering terjadi longsor dan memakan korban jiwa.
Pihak kepolisian bersama pemerintah Kota Banjarbaru akan melakukan langkah pencegahan untuk mengantisipasi lokasi rawan longsor.
Melakukan evakuasi terhadap korban dulu.
Untuk ke depan nanti coba kita akan pikirkan bagaimana melaksanakan kegiatan sosialisasi dibantu rekan-rekan TNI, dibantu pemerintah daerah.
Untuk lokasi-lokasi yang rawan seperti ini akan kita diskusikan.
Mungkin kita upayakan nanti langkah-langkah yang lebih preventif.
Dengan kegiatan ke depannya. Jadi apa layak tambang ini digunakan atau tidak ke depannya.
Hingga Selasa dini hari, petugas gabungan masih melakukan pencarian secara bergantian.
Pencarian dilakukan menggunakan alat seadanya milik para penambang.
Melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan Kepala Pelaksana BPBD Provinsi Kalimantan Selatan, Wahyudin di Banjarmasin.
Selamat siang Pak Wahyudin.
Ini terkait dengan proses pencarian para penambang yang diduga masih tertimbun.
Bagaimana perkembangannya hingga siang hari ini, Pak?
Syukur alhamdulillah pada pukul 04.20 itu sudah dapat dievakuasi itu korban terakhir, korban kelima.
Dengan keadaan meninggal dunia.
Dan dengan dapat dievakuasinya yang kelima itu, maka berakhirlah evakuasi kita pada.
Ya Pak, ini terkait dengan bagaimana penambangan itu menjadi lokasi yang berbahaya.
Apakah langkah dari pemerintah setempat untuk ke depannya, Pak?
Apakah memang akan ditutup?
Ataukah memang nanti akan ada sosialisasi pencegahan terjadinya insiden serupa terjadi, Pak?
Kami dari Badan Penanggulangan Bencana akan meningkatkan sosialisasi kita terutama untuk memberikan peringatan dini ya.
Terhadap warga yang melakukan penambangan.
Khususnya pada saat pasca hujan.
Karena kontur tanah yang di sini ini terlalu labil.
Karena tanah tanah yang ada ini adalah tanah yang diambil dari galian yang dijadikan semacam dinding.
Tingginya kurang lebih 15 meter dari lokasi tambang itu.
Dan pada saat hujan itu tanah itu jadi bergerak gitu.
Dan untuk itu kami bersama-sama dengan Dinas Pertambangan.
Kemudian BPD akan melakukan sosialisasi yang intensif di tempat ini.
Karena tempat ini sudah turun-temurun dan korbannya itu juga sudah banyak sekali.
Dari satu lubang yang terjadi kemarin itu sudah hampir 50 korban yang tertimbun.
Berarti nanti langkah tegas berikutnya akan dievaluasi dan akan ada penutupan, Pak, untuk kawasan tersebut.
Untuk sementara memang kita lakukan penutupan.
Karena memang tempat ini adalah satu-satunya usaha masyarakat ya.
Untuk secara turun-menurun.
Jadi pekerjaan masyarakat itu memang menambang di sini.
Nah, jadi kita secara pelan-pelan dulu memberikan pengertian.
Yang paling penting itu adalah bagaimana mereka bisa menghindari ya.
Menghindari terjadinya bencana dulu.
Kalau menutup memang terjadi benturan-benturan di masyarakat.
Ya, Pak Wahyudin, tadi Anda katakan insiden seperti ini kerap berulang terjadi.
Lalu sebenarnya seperti apa pemantauan apabila tadi pemerintah belum bisa menutup?
Karena memang ini adalah bagian dari mata pencarian warga yang sudah turun-temurun.
Adakah pemantauan yang cukup signifikan terkait dengan meminimalkan terjadinya insiden serupa terjadi, Pak?
Karena memang masyarakat ini melakukan tambang ini tidak memiliki jadwal yang jelas gitu kan.
Sehingga aparat pemantau juga sering pada saat didatangi tidak ada penambangan.
Nanti kalau sudah tidak ada aparat, mereka langsung melakukan penambangan lagi.
Jadi memang agak susah juga gitu kan.
Jadi salah satu upayanya memang memberi pemahaman kepada mereka dulu gitu kan.
Agar bagaimana mereka mengurangi risiko bencana apabila melakukan penambangan.
Baik, terima kasih untuk perbincangannya terkait dengan bagaimana penemuan korban pada tadi yang sudah didapatkan dari 5 orang.
Dan penutupan akan masih dievaluasi terkait dengan penambangan intan di kawasan sana.
Terima kasih, Pak, untuk informasinya.